Komisi Pemberantasan Korupsi menyatakan tidak menutup kemungkinan ada konsekuensi bagi mahasiswa yang melakukan suap untuk masuk Universitas Lampung.
Konsekuensi seharusnya ditegakkan agar ada efek jerah bagi mahasiswa yang masuk dengan cara ilegal, yaitu menyuap.
Seharusnya ada konsekuensinya kan, gitu ya, karena dia masuk berarti kan secara ilegal dengan cara menyuap.
Kita berharap sanksi itu juga betul-betul ditegakkan untuk memberikan efek jera pada mahasiswa-mahasiswa yang lain di universitas negeri yang lain juga.
Bagaimana, ada yang tanya, bagaimana Pak Alex, apakah di universitas yang lain juga seperti itu prakteknya?
Ya, sejauh ini informasi yang kami terima tidak ada, mudah-mudahan aja betul-betul nggak ada.
Atau semua sama-sama senang. Siapa tuh? Kalau semua sama-sama senang, sama-sama untung kan nggak ada yang lapor.
Ada pihak yang dirugikan.
Kemarin itu kebetulan ada pihak yang dirugikan, yang mengenal ada mahasiswa yang nilainya itu katanya jelek, sekolahnya waktu SMA itu tidak pintar, kok lolos.
Sementara anak saya yang lebih pintar nggak lolos.
Nah, kemudian dia laporkan seperti itu.
Artinya apa? Ada pihak yang dirugikan, kemudian yang kemudian melaporkan.